Terima kasih Anda masih di Good Morning. Agar pagi Anda lebih semangat, saya punya kisah yang inspiratif untuk Anda.
Bermula dari seorang pengamen jalanan, mahasiswi asal Surabaya.
Pada Jumat kemarin meraih wisudawan terbaik Fakultas Hukum Universitas Airlangga Surabaya.
Noviana berhasil lulus dengan predikat lulusan cum laude dengan indeks prestasi
Keren ya, ini dia informasinya.
Noviana, gadis 24 tahun ini adalah anak dari keluarga kurang mampu di Pumpungan, Surabaya yang menyandarkan hidup dengan mengamen.
Noviana mengamen sejak sekolah taman kanak-kanak.
Noviana kecil mengikuti kedua kakaknya untuk mengamen di perempatan Ngagel Jaya, Surabaya.
Mereka bertiga mengamen untuk membantu perekonomian keluarga yang terpuruk. Apalagi saat itu kedua orang tua mereka sakit keras.

Kisah kelam itu tak menghambat Noviana untuk berprestasi.
Jejak manis perlahan mulai dirajut oleh Novi hingga akhirnya berhasil masuk jalur undangan di Fakultas Hukum Universitas Airlangga, Surabaya, Jawa Timur.
Berbagai upaya dilakukan guna memenuhi kebutuhan perkuliahan, mulai dari berdagang barang, menjadi pelatih olahraga panah, hingga akhirnya dirinya meraih beasiswa di semester kelima.
Jumat lalu, Noviana yang dulunya hidup dari pengamen akhirnya diwisuda.
Noviana menjadi sarjana lulusan terbaik.

Dia berhasil meraih gelar lulusan cum laude dengan indeks prestasi kumulatif.
Sejak saya masih kecil. Jadi waktu itu kan karena desakan ekonomi, jadi terpaksa saya dan keluarga saya turun ke jalan.
Waktu itu ingin melanjutkan sekolah S2.
Pengennya sih jika di UNAIR juga.
Sementara itu, Karyati Ningsih.
Noviana mengaku terus melantunkan doa kepada anaknya agar kelak dapat berhasil dan meraih cita-citanya.
Sebenarnya dalam hati ya tidak tega nangis.
Sebenarnya ndok hati tuh nangis.
Tapi mungkin apa ini jalan ya harus dilalui gitu.
Makanya saya bilang sama anak-anak saya, apa mungkin ini jembatan memang harus dilewati.
Nanti kalau sudah lewat ini mungkin bismillah.
Diangkat derajatnya Novi gitu.
Kini, putri pasangan Sutresno dan Karyantiningsih ini melanjutkan karirnya di sebuah kantor advokat.
Noviana juga ingin melanjutkan studi ke program S2 agar kelak dapat mendaftar menjadi hakim.
Muhammad Januar Komarudin, Surabaya, Jawa Timur.